Nanti kenapa nggak papa kasih tahu aja?
Papa nggak kasih tahu. Iya, Ki. Papa minta kamu malam ini aja turutin semua kemauan Papa.
Ya. Nah, itu tamu yang kita tunggu datang.
Sebentar, kamu tunggu.
Udah pada siap ya?
Gua gak mau.
Ada yang curang.
Buat lu berdua, sportif ya.
Peraturannya, kalau lampunya udah di bawah, itu tandanya lu berdua tancap gas.
Nggak usah tegang.
And go!
Sama Arin, Ki. Makasih ya, Om, udah ngundang.
Aku malam ini. Enggak, Pak. Rifki nggak jadi ikut. Ki, tolong Ki. Cuma
Malam ini aja, kamu luangkan waktu buat Papa.
Tapi kenapa dia harus ikut?
Papa minta cuma malam ini.
Dan papa nanti janji gak akan maksa kamu lagi.
Papa mau kita makan malam bertiga.
Kalau kehadiran aku ganggu, gak apa-apa.
Aku pulang aja.
Oh, jangan, jangan, Arin. Kamu udah jauh-jauh datang ke sini.
Untuk sekali ini aja.
Ardi.
Cakung.
Ale tadi main curang sama beta e.
Beta tidak tarima itu.
Lo udah kalah gak usah nyolot.
Kalah, kalah aja.
Lo harus nurut sama kita sekarang.
Oh, tidak bisa.
Dia main curang, dia kasih jatuh beta di jalan.
Mana buktinya? Masih aja nggak.
Siap-siap nurut ya.
Gue udah balapan sama Nadif.
Berarti mereka harus ikutin apa pun yang kita mau.
Gue transfer sekarang.
Kamu kerja di sini?
Iya, Riva kerja di sini, Om.
Mau duduk di mana?
Om, kita duduk di sana aja yuk. Oke, ayo.
Mau pesen apa?
Rifki, kamu ngapain duduk sendirian di situ?
Gak apa-apa, udah di sini aja.
Ayo dong.
Maaf Riva, Om mau Michelle aja yang melayani kamu.
Gue gak akan nyerah buat join lo sama Michelle K.
Div, lu ngapain sih tadi ngeladenin si

Baca main dia mau main curang.
Tadi kalau beta tidak ladeni mereka toh, kita semua nanti dibilang pengecut.
Itu namanya menghina harga diri negara IPS.
Dan kamorang semua tahu, beta ini paling benci sekali.
Kalau harga diri negara IPS itu dihina-hina dan diinjak-injak.
Jadi sekarang kita nurut dong sama geng Ardi.
Beta jadi curiga.
Jangan-jangan memang anak geng IPA itu tadi sudah merencanakan ini semua.
Gue kira geng IPA itu cuma si Aldino doang yang rese dan licik.
Ternyata si Ardi juga.
Wah, parah sih, kacau.
Jangan-jangan ini memang rencana liciknya Aldino.
Nah, bisa jadi tuh, men.